Kamu gak bisa maksa Ranti seperti itu.
Kalau kamu memang cinta sama dia,
Seharusnya dengan tulus.
Bukan dengan persyaratan bodoh seperti itu.
Persetan bodo amat.
Kamu dengar.
Sampai detik ini aku juga masih heran.
Apa yang dilihat Ranti dari laki-laki yang gak berguna kayak kamu?
Tolong jangan bikin ribut di sini.
Saya sudah tertekan dengan keadaan ini.
Saya udah gak kuat dengan keadaan ini, San.
Saya tuh berterima kasih sekali sama Mas Yos.
Karena saya udah dapat dukungan moral dari dia, San.
Kamu pergi sekarang dari sini.
Saya mau berdua dengan Mas Yos.